Badan Nasional Sertifikasi Profesi (BNSP) menggelar harmonisasi mekanisme kerja.
ASEAN Tourism Professional Registration System atau ATPRS di Jakarta pada Selasa 3 November 2020.
Kegiatan tersebut dilakukan untuk memperkuat kualitas dan kuantitas pelaku pariwisata profesional.
Yang memiliki standar ASEAN.

Dihadiri perwakilan dari Kementerian Pariwisata dan Ekonomi Kreatif.
Perwakilan dari Kemnaker.
Perwakilan dari Kemdikbud.
Asosiasi PHRI dan ASITA.
Dan 26 lembaga sertifikasi profesi.
Ketua BNSP Kunjung Masihat mengatakan,
Tourism profesional menjadi salah satu dari 8 bidang yang disepakati.
Untuk masuk ke Mutual Recognition Arrangement atau perjanjian saling pengakuan di tingkat ASEAN.
Namun hingga kini perkembangannya berjalan lambat.
Pagi ini kita bersama.
Sama dengan BNSP dan Kementerian Tourism, Kepariwisataan.
Untuk melakukan satu kegiatan di bidang pariwisata.
Kegiatan ini adalah salah satu yang dilakukan dalam rangka untuk
Melakukan penyetaraan di negara-negara ASEAN terkait dengan bidang pariwisata dan secara keseluruhan.
BNSP sebagai lembaga yang ditunjuk.
Sebagai lembaga sertifikasi yang mewakili dalam rangka melaksanakan program kita bersama-sama di ASEAN.
BNSP yang diberi peran sebagai Lembaga Tourism Professional Certification Board (TPCB).
Ingin membantu percepatan implementasi ASEAN Mutual Recognition Arrangement on Tourism Professional di Indonesia.
Dengan meningkatkan koordinasi antar lembaga dan memperkuat fungsi dari para stakeholder terkait.
Serta mengharmonisasikan mekanisme kerjanya.
Sementara itu, Deputi Bidang Sumber Daya dan Kelembagaan Kementerian Pariwisata dan Ekonomi Kreatif,
Wisnu Bawa Tarunajaya mengatakan.
Salah satu komponen penting untuk mendukung kesepakatan MRATP adalah keberadaan ATPRS.
Menurut Wisnu, ATPRS merupakan terobosan positif yang sudah lama ditunggu oleh para pelaku pekerja pariwisata.
Acara ini adalah harmonisasi mekanisme kerja ASEAN Tourism Professional Register System.
Ini adalah sebuah aktivitas atau program penyamaan tentang apa yang kita lakukan di Kemenparekraf.
Terutama pada pengembangan SDM pariwisata bekerjasama dengan BNSP.
Apa yang kita lakukan nanti seperti uji kompetensi.
Mereka-mereka yang tersertifikasi akan diinformasikan lewat ATPRS ini.
Sehingga nanti informasi di dalam ATPRS bisa di.
Gunakan oleh teman-teman kita di 10 negara ASEAN jika mereka membutuhkan tenaga sesuai dengan kebutuhan mereka.
Jadi saya berharap kepada stakeholders yang diundang pada hari ini.
Akan memberikan informasi atau data-datanya ke dalam ATPRS.
Begitu juga lembaga sertifikasi profesi pihak ketiga maupun pihak satu.
Hasil-hasil ujinya mereka diberikan kesempatan untuk mendaftarkan dalam program.
ATPRS hari ini. Terima.
ATPRS merupakan sebuah website yang didesain khusus sebagai wadah informasi mengenai detail para pelaku.
Pekerja pariwisata yang tersertifikasi ASEAN Tourism Profesional.
Diungkapkan Wisnu, saat ini data ATPRS baru mencapai 4.570 orang.
Rinciannya berasal dari Filipina sebanyak 3.492 orang, Indonesia 426.

Kamboja 38 orang.
Malaysia 23 orang, dan
Myanmar 22 orang.
Menurutnya, jobs advertisement pada sistem juga masih begitu minim.